Kalau aku pulang sendirian, kok ntar aku ketemu kolor hijau lagi. Kalau
Udah mau penakut. Aku enggak. Ya penakut juga sih.
Berhenti. Hah? Beneran kita mau ikut ngeronda?
Iya tuh Pak Rete, saya teh nggak percaya sama kerjanya Hansip Pak Rete.
Pokoknya saya mau cari sendiri kolor hijau.
Kudu beunang Pak Rete harus dapet.
Ya udah, ku saya di rencangannya ditemenin ya.
Ya udah, tapi Pak Rete kenapa sih?
Kok pakai bajunya begitu celana nih?
Aduh, mencrang banget Pak Rete.
Bu Ranti, yang mau kita tangkap ini adalah kolor hijau.
Siluman yang selalu warnanya hijau.
Ini namanya pendekatan persuasif.
Jadi mau nggak mau saya harus berkamuflase seperti dia.
Jadi dia nyaman.
Nah, setelah itu baru saya tingker, saya tewak.
Ya tapi nggak usah pakai warna hijau gitu juga tuh Pak Rete.
Geus batik hejo corak-corak warna hejo.
Ieu handapna. Pak Rete mau pawai.
Ih, berarti
k penisnya ardur
bunuh set elangnya
Udahlah, tenang aja.
Insya Allah semuanya aman.
hei tenang tenang
Tenang. Kata saya juga apa, jangan pakai warna eta.
Ini bukan kolor.
Ini celana sedengkul.
Ya ini celana, bukan kolor.
Mau celana, mau kolor, kalau warnanya hijau.
Bikin trauma Pak Rete.
Cewek-cewek teh trauma ngeliat warna hijau.
Aduh, udah dong, jangan pada berantem kayak gini.
Saya itu lagi gawat nih keadaannya.
Saya lagi dikejar kolor hijau nih, Pak RT.
Ya udah, mau saya lindungi sini.
Ya udah, Neng sekarang cari bantuan.
Lapor keamanan, saya sama Bu Ranti.
Akan menghadapi kolor hijau. Pak RT. Iya. Hati-hati ya.
Itu warga mana ya, saya nggak pernah ngeliat.
Kenapa sih emang Pak Rete? Cantik.
Hei, bukannya mikirin kolor ijo malah mikirin cewek cantik.
Pak Rete deh yang di depan.
Ada gunanya.
Juga pura-pura pingsan.
Udah pergi kolor hijaunya.
Berhenti. Ayo berhenti bangun.
Saya nolongin Bu Ranti atau cewek yang tadi ya?
Ah, yang ada aja lah, nggak apa-apa.
Stok lama juga nggak apa-apa.
Karam ada-ada aja nih.
Pulang sendiri aja nggak berani.
Kalau aku pulang sendirian.
Ntar aku ketemu.
Kolor hijau lagi.
Udah mau penakut.
Ya penakut juga sih.
Hijau, Kak Adam.
Sekarang kita tolongin perempuan itu.
Adam pengen nolongin.
Aku sebenarnya pengen nolong.
Tolong, ada kolor hijau.
Tolong, tolong, ada kolor hijau.
Kita tuh mesti buktikan sama warga.
Kalau kita tuh bukan yang cemen-cemen yang dibilang.
Maksudnya apaan deh?
Eh, kita ngebuktiin sama warga.
Bahwa kita tuh bukan hansip yang cemen.
bukan hansip penakut sama si kolor hijau

Gua nggak kuat, Dek.
Gua takut dimakan, Dek.
Maju mundur cantik.
Emang kalau pulang dari salon itu rasanya.
Mbak Princess dari kerajaan.
Dan juga wangi semerbak.
masalahnya mbak prinses
Ini mah belum mati, Teh, cuma pingsan.
Ih, kok belum mati sih?
Ah, gak seru. Bagus dong kalau gitu.
Ya udah kalau gitu.
Ya udah angkut aja, angkut, keburu mati beneran.
Kok bisa di situ sih mayatnya?
Eh, mayat orangnya tergeletak.
Bu Ranti, alhamdulillah.
Ibu sudah siuman.
Gimana Bu Ranti? Apa yang dirasa sekarang?
Perasaan saya teh kesel. Hah? Pak Rete.
Pak Rete kenapa sih bawa saya pulang ke rumah Pak Rete?
Kenapa nggak ke rumah saya aja?
Pasti Pak Rete habis modus ya.
Bu Ranti, saya sudah berulang kali ngomong.
Jangan suka sujojon.
Udah almarhum.
Jangan suka suuzon.
Saya ini niat baik loh, tanpa pamrih.
Ketika Bu Ranti tadi sakit, pingsan.
saya nggak bawa ke rumah bu ranti tahu nggak kenapa
Takut ada kolor ijo.
Ntar kalau kenapa-napa, saya juga yang direpotkan.
Nggak diapa-apain, enak aja.
Kok tangan baju saya pendek?
Emang tadinya?
Hei, nggak usah diomongin dong.
Saya mau demo sama warga-warga yang lain.
Karena Pak RT nggak becus ngurus kolor ijo.
Pak Rete emang gak becus, bener.
Sabar, sabar, sabar para warga. Benar, warga.
Ibu atuh Bu demo teh yang lain.
Demo kecantikan, demo masak, demo apa gitu.
Ah, Pak RT.
Demo-demo begitu mah udah biasa.
Bapak-bapak sama ibu-ibu.
Udah gak mau lagi diteror sama kolor ijo.
Iya nggak, ibu-ibu?
Provokator gini susah aja saya.
Eh, Pak RT, saya dengar.
Berarti kolor hijau udah meresahkan kita semua dong.
Kemarin dia itu nyuri.
Perhiasan, nyuri baju-baju.
Kita sekarang nyulik cewek juga.
Aduh, besok apa lagi Pak RT?
Iya, Pak Rete.
Ya udah.
Ah, buktinya mereka jadi ijo-ijo.
Bang Dakdikduk, kalian kan bertiga.
Kampung ini. Kalau ngelawan kolor hijau.
Aja nggak bisa.
Iya benar.
Dan juga para warga.
Saya sebenarnya tidak ingin mengucapkan ini.
Karena desakan dari
Para warga. Jadi siang hari ini.
Saya harus mengambil keputusan.
Untuk memecat kalian.
Untuk nama yang saya sebutkan.
Untuk bisa maju ke depan satu langkah.
saya akan meminta